Candirejo yang juga kehilangan suaminya akibat guguran awan panas Semeru 4 Desember lalu dengan
Kalau di sini dia private, terus ada healingnya.
Masih 100% dari King's London.
Karena orang semua sendiri-sendiri.
Nah, ya tentu lagi-lagi kita.
Jadi sangat beragam caleg-caleg kita.
Begitu juga ada yang menafsirkan ini sebagai kami karena prajurit mengasah kemampuan kami.
Kalau misalnya mati juga gelap di sini mah.
Para ulama di Jawa Timur terhadap Pak Prabowo.
Situasi politik akan terus membuat situasinya serba
Di pura yang memiliki tiga lokasi pengelukatan itu, setiap pengunjung wajib mengikuti 21 tahapan melukat.
Banyak mobil juga patennya di luar masuk juga di Indonesia.
Atas nama kelompok muslim setempat gitu.
Dan ini menjadi satu cambuk bagi si pemerintahan kota dan kabupatennya untuk membenahi fasilitas pejalan.
Tahun Sandi ada di dalamnya ya.
Kalau si CO kan di Fever kan sekarang kan?
Oke Koh, jadi tadi Anda bilang suka banget sama doggy, sama anjing dari kecil bahkan ya.
Kalau Anda sudah sadar kita hidup di Indonesia, ya pastikan pilihan itu akan selalu ada orang yang mengatakan pilihan kita tidak baik.
Olahraga itu bisa berkontribusi.
Kemudian infrastruktur dan juga pembangunan sejumlah lapas baru.
2 years. Labor supply, we believe in the short term, will not be as acute.
Wah, gimana pegang ini kiri kanan semua dimakan ya, Bu ya?
Perlu didorong lagi adalah anggaran untuk.